Dan beberapa saat lalu kami juga telah mendapatkan yaitu rekaman CCTV dari rumah korban.
Dari rekaman yang Anda saksikan di layar kaca berikut ini terlihat ada 4 orang pelaku yang menodongkan senjata kepada korban.
Korban-korban ini dikumpulkan di ruang tengah sebelum akhirnya dibawa ke kamar mandi tempat semua korban dikurung.